Aku mau ngomongin ke kamu. Soal Alma ya, Kak? Aku sih lagi nggak pengen bahas ini.
Kak Bambi tuh gak maksud apa-apa.
Cuma mau lebih deket.
Deket aja sama kamu gitu.
Ini buat kamu.
Kak Bambi tuh pengen lebih deket aja sama kamu.
Tapi kalau kamu nggak mau jawab sekarang gak apa-apa kok.
Dan Alma juga udah pernah cerita ke aku.
Kalau kamu tuh orangnya baik, asik.
Dan menurut aku juga sama kayak gitu.
Aku lagi marahan sama Alma, Kak.
Ya dia bilang sih jangan kasih tahu kalau itu dari Alma.
Kita berangkat sekolah yuk.
Kan kita searah nih, gimana kalau aku anterin kamu ya?
Yaudah, aku taruhin dulu ya, Kak.
Untung gak kena semprot.
Udah ngasih helm aja.
Kalau aku nggak mau pakai gimana?
Ya kalau nggak mau make, ya udah sini buat ngojek aja kalau gitu.
Yaudah sini, sini.
berikan makna pada diriku
kau genggam arah jimbuku
Ayo. Yuk.
Makna pada diriku, kau genggam erat cintaku. Puaskan hasrat dalam diriku, sandarkan hatimu di jiwa. Kok Alma
Gak masuk sekolah ya?
Padahal kan hari ini ada ulangan.
Alma nggak mungkin bolos kecuali sakit.
Apa jangan-jangan Alma sakit?
Gini aja, mendingan kita ke rumahnya.
Aku jadi ngerasa bersalah.
Seharusnya aku gak semarah itu sama Alma.
Iya, aku juga.
Ngapain aku pakai ngebalikin coklat Alma?
Padahal kan aku yang mesen.
Sebenarnya aku kirim coklat itu buat kamu.
Bukan buat Alia.
Kamu kirim hadiah buat aku?
Sama, aku juga.
Jadi, kamu suka sama aku?
Masa kamu nggak nyadar sih, Fit?
Kali ini jadi teman empati dikit, kenapa sih?
Gimana kalau kita ke rumah Alma?
Tapi aku nunggu dijemput.
Harusnya kan kita yang cie-cie.
Kan?
Aku tahu ini dari kamu.
Aku nggak bisa terima.
Sebenarnya tuh kamu sukanya sama siapa sih?
Tapi tolong, kamu jangan marah lagi ya sama Alma.
Alma nggak tahu kalau aku yang ngambil coklatnya.
Aku tuh kemarin udah sempet marah sama Alma.
Aku kirain dia sengaja ngumpetin kotaknya.
Karena itu suka sama kamu.
Justru Alma lagi marah loh sama aku.
Kamu gak ngerti ya?
Aku udah nyakitin perasaan Tasya.
Kue itu pesanan Tasya buat kamu.
Maaf ya, aku mau pergi sama Kak Bembi.
Aku kenal dia kok.
Dia kakak kelas aku dulu.
Kalian mau ke mana?
Dia tadi nggak masuk sekolah.
Kita mau bonceng tiga gitu.
Ya enggak lah.
Oh yaudah kalau gitu kamu boleh ikut.
Tapi si Rumi sama Vito bareng sama kamu ya.
Ini masukin situ aja ya, Kak.
Mah, Pah. Ada tamu nih, Mah. Pah.
Eh, ada apa sih?
Wah, ramai bener nih. Ayo masuk, masuk ya.
Ini, Pak. Katanya pada pengen jengukin Alma.
Loh, Alma tadi kan berangkat sekolah pagi.
Hah? Alma nggak sekolah kok tadi, Om.
Ini mah, katanya Alma nggak sekolah.
Ya udah, Pa, Ma. Aku pamit dulu ya. Tasya jemput aku.
Ingat, setiap masalah itu harus dihadapi, bukan dihindari.
Jangan-jangan Alma kabur lagi.
Enggak lah, Alma orangnya nggak kayak gitu kok. Pasti dia lagi mau nenangin diri nih.
Om, Tante, maafin Tasya ya. Jangan-jangan ini semua salahnya Tasya.
Tasya kemarin sempat marah-marah sih sama Alma.
Alma nggak sekolah mungkin gara-gara Tasya marah-marah sama dia, Om.
Udahlah Tasya, gak apa-apa kok. Si Alma pasti baik-baik aja kok di luar sana.
Iya, kemarin aku juga marah sama Alma.
Iya Tante, aku juga marah-marah sama Alma. Terus aku balikin deh coklatnya Alma.
Mungkin ini semua salah Tante. Tante bilang biar Alma aja yang ngembaliin uang modalnya.
Udah, gini aja. Lebih baik kita cari Alma sekarang. Om yakin kok dia nggak akan pergi jauh.
Gimana kalau kita nyarinya bareng-bareng? Soalnya hilangnya dari pagi kan?
Yaudah deh aku ikut. Kita cari Alma ke tempat biasa main aja ya.
Pas, aku duluan ya.
Udah kalau gitu aku juga cari sekitar komplek ya.
Siapa tahu ada yang lihat tadi.
Om, Tante, mau bareng mobil aku aja nggak?
Sama aku aja, Tante. Om. Kayaknya aku bisa nebak deh di mana Alma.
Ya udah, sudah, sudah.
Sudah. Bi, Bi.
Nanti Bibi tutupin pintu ya. Saya pergi dulu sama Nyonya ya.
Sampai jumpa.